Ketika aku sudah menerima lamaran Mas Al.
Jadi aku minta tolong sama kamu, tolong jangan ngomong sembarangan.
Karena aku bukan wanita murahan, Mas.
Makasih ya Pak Randy.
Good morning. How are you?
This is a green.
Ya ampun, Rena ini pinter banget ya.
Mamanya dosen muda, papanya pengusaha.
Ya pasti anaknya pinter lah.
Ancusnya juga pinter.
Gue boleh tanya sesuatu gak sama lo?
Maaf nih, gue bukan mau kepo.
Gue perhatiin tadi tuh pas di tempat bikin baju.
Terus muka lo kayak kelihatan sedih gitu.
Ini sebenarnya ada apa sih?
Gak ada apa-apa kok.
Ya gak apa-apa sih kalau lo belum mau cerita.
Jadi kapan pun lo butuh gue.
Aku udah bilang sama Rena.
Ya tapi kan aku ini orang tuanya Rena.
Kenapa kamu gak minta izin dulu sama kami berdua?
Aku juga ke sini sebenarnya ingin.
Ingin bicara dengan kamu.
Aku rasa nggak ada yang perlu harus dibahas lagi sih, Mas.
Kayaknya Pak Nino serius banget ya mau ngomong sama Andin.
Ada apaan ya?
Setelah ini aku gak akan datengin kamu seperti ini lagi.
Yaudah kita ngobrol di sana.
Sebentar ya, Mas.
Gue jadi penasaran dah.
Mau bicara apa nih Pak Nino sama Andin?
Kok kayaknya penting banget.
Kemarin aku sempat dengar.
Pembicaraan kalian di.
bahwa kamu menikah dengan aldebaran
itu tanpa cinta
Kalau aku sudah bikin kamu sangat kecewa.
Dengan aku meninggalkan kamu dan.
menikah dengan elsa
Kamu jangan lakuin ini.
Hanya karena kamu ingin membalas aku.
Jangan lakuin sesuatu.
Hanya untuk melukai aku.
Dengan kamu jalanin pernikahan tanpa ada rasa cinta.
Aku gak mungkin melihat kamu seperti ini, Din.
Aku gak tega ngeliat kamu jalanin hidup dengan tersiksa.
Jadi tolong, Din.
Jangan lakuin itu.
Kalau ngomong tolong jangan sembarangan ya.
Aku menikahi Mas Al.
Karena aku mencintai dia.
Dan aku sudah hapus cinta.
kau monteng diri roku
Menikah dengan Elsa.
Lakuin ini hanya karena kamu ingin membalas.
Aku hanya untuk melukai.
Aku dengan kamu jalanin pernikahan.
Dapat sampai akhir lagi.
Tapi ya udahlah, ini saya kirim.
Elsa, kamu jangan lakuin ini.
Hanya untuk melukai aku.
Dengan kamu jalanin pernikahan tanpa ada rasa cinta.
Kalau Andin mau menikah sama gue untuk membalas Nino.
Apa sebenarnya Andin memang gak cinta sama gue?
Dan gimana kalau Nino kembali mengejar Andin karena tahu kalau gue gak cinta sama Andin?
Apalagi kalau tahu gue udah gak menafkahi Andin secara batin.
Aku benar-benar minta maaf, Din.
Kalau aku sudah bikin kamu sangat kecewa.
Dengan aku meninggalkan kamu dan.
Menikah dengan Elsa.
Kenapa gue jadi kepikiran video ini terus ya?
Kalau misalkan suami beliin istri bunga.
Pasti istrinya itu adalah wanita yang paling bahagia di dunia.
Kamu ke ruangan saya sekarang ya.
Ada apa ya, Pak?
Tolong kamu pesankan buket bunga yang paling bagus sekarang.
Bunga? Untuk siapa, Pak?
Oh, untuk istri Bapak.
Ya siapa lagi?
Baik, Pak. Kalau gitu saya permisi.
Tadi pagi saya ke rumah kamu loh, Al.
Saya nggak bisa bicara dengan kamu ya.
Eh, tunggu, tunggu.
Tunggu sebentar, saya belum selesai ngomong.
Tadi saya lihat kamu ditampar sama mama.
Dan saya juga dengar omongan mama ke kamu.
Kok ternyata kamu tidak mencintai Andin.
Itu bukan urusan kamu.
Luar biasa sekali ya sandiwara kamu selama ini, Al.
Tapi saya ngerasa masih aneh aja sih.
Kalau kamu emang gak cinta sama Mbak Andin.
Tapi kenapa kamu memberikan Reina ke pelukan Andin?
Tujuan saya cuma satu, Elsa.
Membongkar kebohongan besar kamu dan juga Mama Sarah.
Yang sudah membohongi Andin dan juga Papa Surya.